Kita akan memantau nilai tukar rupiah terhadap dolar Amerika Serikat pada pembukaan perdagangan pagi hari ini.
Dari dalam negeri sepertinya sentimen itu dilakukan karena pasar merespon positif pernyataan Menteri Keuangan Sri Mulyani.
Mengenai program pemerintah untuk stimulus ekonomi.
Sementara dari luar negeri, penguatan yuan didorong kebijakan pemerintah Tiongkok.
Yang mendorong bank berplat merah untuk memberikan fasilitas kredit 120 miliar US dollar.
Untuk pembangunan infrastruktur dan pemulihan ekonomi.
Selain itu, pelaku pasar juga mencermati data tenaga kerja Asia untuk bulan Mei ini.
Lalu bagaimana dengan posisi IHSG pada pembukaan perdagangan sesi pertama pagi hari ini?
Kalau kita bicara mengenai IHSG, memang kenaikan ini akan diwaspadai dengan aktivitas profit taking.
Dilakukan oleh para investor pada akhir pekan.
IHSG dipengaruhi oleh respon pelaku pasar terhadap sejumlah data ekonomi terbaru.
Dan indeks harga saham gabungan IHSG diprediksi akan turun.
Tipis pada hari ini di level 7.148,72 pada Kamis kemarin.
Meski IHSG flat, investor asing mencatat beli bersih sekitar 341,75 miliar di seluruh pasar.
Selanjutnya kita pantau bagaimana pembukaan bursa saham Asia pada pagi hari ini.
Semua kompak hijau, terutama yang paling menukik tinggi adalah Nikkei di level 25.
Kalau kita bicara mengenai bursa Asia itu banyak beberapa faktor yang membuat kita juga harus melihat Asia ini positif.
Pada Kamis kemarin kalau kita bicara mengenai penutupan, terjadi kekhawatiran para investor.
Terutama akibat adanya tingginya inflasi dan juga ancaman resesi.
Kemudian juga harga minyak yang merosot menyusul laporan jaminan dari Arab Saudi atas produksi.
Menjelang pertemuan negara-negara produsen minyak di kemudian hari.
Yang diperkirakan akan membuka jalan bagi peningkatan produksi.
Dari Korea ada informasi sebuah survei baru dari aktivitas pabrik Korea Selatan.
Pada hari kemarin Kamis menunjukkan pertumbuhan yang melambat di bulan Mei.
Karena pesanan impor dan ekspor menyusut.
Kondisi ini bisa menggambarkan.
Indikator terbaru akan adanya permasalahan manufaktur global.
Selanjutnya kita beralih ke penutupan bursa Eropa pada Kamis waktu setempat.
Kita lihat bagaimana kalau kita lihat Euro menguat, DAX dan CAC juga.
Kalau kita melihat saham-saham Eropa memang melambung pada hari Kamis kemarin.
Dipimpin oleh nama industri dan barang-barang mewah.
Namun kenaikan dibatasi oleh kekhawatiran.
Yang berkepanjangan atas perlambatan pertumbuhan ekonomi dan juga kenaikan harga.
Kalau kita bicara mengenai volume perdagangan Kamis kemarin terbilang tenang.
Karena pasar London ditutup untuk libur.
Sehubungan dengan perayaan Platinum Jubilee Ratu Elizabeth.
Mengalahkan perkiraan laba setahun penuh.
Dan memberikan prospek optimis untuk tahun ini dan seterusnya.
Sementara saham emiten mewah mengikuti LVMH, L'Oreal, dan.
Memberikan dorongan terbesar untuk indeks.
Ini mengikuti data awal pekan ini yang menunjukkan harga konsumen di wilayah tersebut naik rekor tertinggi.
Imbal hasil obligasi pemerintah melonjak ke level tertinggi.

Karena data inflasi minggu ini mendorong.

Bank Sentral Eropa mungkin mempercepat jalur pengetatannya.
Selanjutnya kita melihat bagaimana penutupan perdagangan bursa saham Amerika Serikat pada Kamis waktu Amerika.
Wall Street sepertinya memang kompak menguat pada perdagangan Kamis.
Dipimpin oleh kenaikan saham Tesla, Nvidia, dan saham pertumbuhan mega cap lainnya.
Saham Tesla, Nvidia, dan Meta Platform masing-masing.
Naik lebih dari 4%, mendorong.
saham tesla nvidia dan saham pertumbuhan mega cap lainnya

Pulih dari penurunan pada hari sebelumnya.
Setelah Wakil Gubernur Federal Reserve Lael Bernard mengatakan.
Dan melihat sedikit kasus untuk menghentikan kenaikan suku bunga pada bulan September mendatang.
Jika tekanan harga gagal mereda.
Fokus investor kini tertuju pada data non-farm payroll dan pemerintah pada hari Jumat.
Dengan investor mencari tanda-tanda baru.
Kesehatan ekonomi Amerika Serikat dan beberapa agresi dari The Fed yang terus menaikkan suku bunga.
Analis memperkirakan ekonomi telah menambahkan 325 ribu pekerjaan pada bulan lalu.